Di Konferensi Nasional Partai Gerindra di Sentul Bogor, calon Presiden Prabowo Subianto memberikan semangat kemenangan di Pilpres 2019.
Dalam video yang dilansir Detikcom, Capres nomor 02 itu menyatakan bila kalah, maka negara akan punah.
Kita tidak bisa kalah. Kita tidak boleh kalah.
Kalau kita kalah, saudara-saudara, negara ini bisa punah.
Karena elit Indonesia selalu mengecewakan, selalu gagal melaksanakan amanah dari rakyat Indonesia.
Sudah terlalu lama elit yang berkuasa puluhan tahun, sudah terlalu lama mereka memberi arahan keliru.
Sistem yang salah.